Angga Putra, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Di sana udah nggak ada di perkotaan kami, Kranggan gitu.
Sehingga kita nyari bahan lain yang bisa diolah.

Membicarakan mengenai strategi dan roadmap industri pertunjukan.
Berbekal akhlak yang baik dan kepandaian bela diri,
Menariknya, gerakan untuk membela Palestina dari agresi Israel ini juga sebenarnya turut diserukan oleh para penganut Yahudi yang menolak Zionis.
Jadi sehingga kemudian ke daerah juga harus dipaksakan.
Gue nggak, gue Dipinjemin ya, di loan ya.
Yang nawarin lu ya.
Program ini menggunakan produksi dari Alkitab Suara.
Yaudah, join sama tim gue di akhirnya.
Jangan sampai unggas kekurangan protein atau kalsium.
Kami ini sebagai miniatur itu.
Makannya pagi dan juga siang hari.
Saya melakukan pembicaraan dengan beberapa pihak museum di sana.